Di luar udaranya segar.
Kemarin yang udah dihemat ya.
Tuh anak-anak ngapain di situ lagi?
Wah, perasaan saya gak enak nih.
Kayaknya mereka mau merencanakan sesuatu.
Teman-teman, Pak Saipul.
Kita harus ngapain? Saya pulang.
Kayaknya tadi lampunya masih nyala.
Begitu saya masuk.
Kalau udah pada tidur.
Bagus ya.
Eh, bangun semuanya, bangun.
Bangun, jangan pura-pura tidur.
Sini, berdiri sini.
Pura-pura tidur begitu.
Tahu saya mau datang.
Harusnya jam segini kalian udah pada tidur.
Biar tidak boros, ngerti gak?
Sekarang kalian tidur.
Awas kalau nggak tidur.
Sebelum tidur jangan lupa.
Cium tangan dulu.
Ayo, naik, naik tempat tidur cepetan.
Yahşı.
Aku punya ide.
Gimana kalau kita ngerjain Pak Saiful?
Awas.
Yang bener nih.
Oke, ayo, ayo. Kamu assalamualaikum. Kita jaga. Ya, aku udah tahu, aku udah tahu. Oke, gaya berisik.
Kan Sabri dibilangnya teka banget sih. Udah tahu Indra sama Lukman tidur, apalagi si Lukman tuh.
Siapa yang bilang muka kamu kayak pintu? Lagi kamu datang nggak bilang-bilang. Apa sih? Ah.
Soalnya siapa tuh nama yang bapak galak itu? Pak Syaiful.
Saking galaknya itu susah diingat nama. Saipul itu yang galaknya nauzubillah.
Dia kadang-kadang munculnya tiba-tiba.
Kita cari Lukman.
Kata kamu nggak boleh teriak-teriakan. Kamu.
Namanya teriakan kaget karena Lukman kan? Apa ini? Ngapa ini? Yaudah yuk sekarang kita jalan aja.
Di luar udaranya segar.
Sambil lihat coret-coretan mana aja kemarin yang udah dihemat ya.
Tuh anak-anak ngapain di situ lagi?
Wah, perasaan saya gak enak nih.
Kayaknya mereka mau merencanakan sesuatu.
Sekarang lihat catatan lagi nih.
Pak Saipul bisa berabe urusannya.
Masa Bapak Galang itu takut sama kecoa-coaan?
Kalian tahu nggak?
Yang kalian tadi lakukan ke Pak Saiful itu.
Eh, lagi mana ada orang takut sama kecoa gede begini.
Mana ungu lagi kesiram jus terong nih kecoanya nih.
Ada apa, Tat?
Kayaknya seneng banget.
Ada orang takut masa sama kecoa-kecoa segede gini.
Kan cemen banget ya.
Jadi itu kecoa-kecoaan.
Bagus. Harusnya Anda mengajarkan mereka disiplin, bukannya kerjasama untuk menjahili saya. Kalau
Begini terus, reputasi Anda bisa terancam. Ulala. Apa?
Mas Saipul, aduh, saya ngerti ya. Anda ini lagi emosi, pasti kecewa, kesel karena dijailin sama.
Anak. Tapi ketahuilah bahwa saya ini Ustadz Musa yang mulia dasantun, punya cara supaya mood.
Anda bisa kembali lagi dan Anda bisa happy lagi, nggak kecewa lagi. Caranya? Ada uang logam? Maaf. Ah ya, pinjam sebentar.
Ini anak ini bukan anak sembarangan loh. Oh iya? Nih, kalau kita taruh koin di sini, tuh dia bisa apa tuh?
Ketawa. Aduh, aduh, lucu banget, lucu banget. Iya. Iya. Lucu ya? Lucu. Bagus kan? Iya. Saya matiin dulu ya. Iya. Kita matiin dulu tombolnya ya, matiin ya. Tuh, mati kan? Nah. Mati.
Ya, masukin lagi. Dia bisa apa nih? Tuh.
Aduh, aduh, aduh. Gimana? Bisa kan?
Selanjutnya Pak Saipul silahkan coba sendiri masukin di sini nih.
Jangan meleset, ntar dia nggak bisa bereaksi. Makanya saya permisi dulu ya. Assalamualaikum.